توليتم فاعلموا.
Kebijakan ASN tadarus sebelum mulai bekerja.
Diambil oleh Bupati Purwakarta melalui surat edaran Bupati.
ASN di lingkungan Pemkab, kelurahan hingga desa.
Diwajibkan melakukan tadarus di kantornya masing-masing.
Selain tadarus, mereka juga diberikan tausiah.
Untuk diadakannya tadarus kan bagus juga buat kita semua.
Karena kan kalau di hari-hari selain Ramadan kan terkadang kita.
Lebih banyak fokus dalam pekerjaan, gitu kan.
Nah, tapi kan dengan adanya Ramadan.
terus adanya musyadakan selat ke darat
Misalkan surat edaran mengenai untuk tadarusan sebelum jam kerja, ya itu lebih bagus.
Bupati Purwakarta Anne Ratna Mustika mengatakan,
Kebijakan ini dilakukan untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan ASN.
Di bulan suci Ramadan.
Tentu kita harapkan bahwa kegiatan ini juga akan memberikan ruang dan waktu.
Untuk para ASN kita untuk terus meningkatkan ibadahnya di bulan Ramadan.
Sehingga nanti mereka juga akan merasa tenang gitu.
Kemudian juga akan merasa bersemangat juga untuk melaksanakan aktivitas.
Terutama pelayanan publik kepada masyarakat Kabupaten Purwakarta.
Bupati Purwakarta menargetkan para ASN dapat hatam Al-Quran di hari ke-15 bulan Ramadan.
Dian Firmansyah, Purwakarta, Jawa Barat.